Selain mempertahankan cita rasa makanan,
Menyediakan QRIS jadi salah satu alternatif yang paling efektif.
Pastikan nama QRIS mengandung identitas merchant.
Dan peduli dalam menempatkan kris di area yang mudah diawasi. Selamat datang. Pesan apa, Mas?
Serta melindungi fisik Chris dengan pelapis transparan yang aman.
Semuanya 30.000 ya, Mas?
Kenali keaslian tampilan QRIS di wilayah merchant.
Dengan melakukan pengecekan secara berkala.
Serta secara rutin memeriksa notifikasi transaksi dari konsumen.
Adukan ke penyedia jasa pembayaran.
Menemukan perbedaan tampilan QRIS milik merchant.
Sebagai merchant dan konsumen QRIS,
Untuk dijamin kelancaran transaksinya.